Indonesia pada tahun 2060 berkomitmen untuk mengimplementasikan zero emission atau emisi nol dari produksi rumah kaca.
Ini merupakan bagian dari upaya dunia untuk mengurangi dampak perubahan iklim dan pemanasan global.
Nah, untuk mencapai emisi zero ini masih banyak yang perlu dilakukan, tentu saja dengan mengurangi ya emisi gas rumah kaca yang selama ini masih cukup tinggi.
Sementara untuk mencapai emisi zero tentu lebih banyak lagi jumlah energi baru dan terbarukan yang harus kita gunakan.
Listrik merupakan salah satu energi yang emisinya itu bisa dikatakan cukup bersih.
Akan tetapi di Indonesia untuk memproduksi listrik ternyata kita masih sangat mengandalkan fossil fuel atau energi yang berasal dari minyak bumi dan batu bara.
Nah, bagaimana cara kita memproduksi
Listrik yang bersih dan juga berasal dari energi baru terbarukan. Insight with Desi Anwar saat ini akan membahas cara-caranya.

Energi merupakan penggerak utama dalam kehidupan, terutama di masa modern sekarang ini.
Akses terhadap energi akan memberikan kepastian untuk melakukan berbagai aktivitas yang bukan hanya bermanfaat.
Melainkan juga memiliki nilai ekonomi tinggi.
indonesia di usianya yang telah lebih dari tujuh puluh enam tahun

Terus menghadapi tantangan yang kompleks dan berkepanjangan terkait akses terhadap energi, terutama terhadap energi listrik.
Akses terhadap energi tidak lagi dapat diterjemahkan sebagai akses terhadap energi semata.
Dengan perkembangan yang ada saat ini, akses yang harus ada adalah akses terhadap energi yang bersih dan andal.
Untuk memastikan, maka ketersediaan energi pun harus dapat dipastikan kualitasnya dalam hal kebersihan.
Serta keandalan untuk selalu.

Indonesia memiliki komitmen nasional untuk berkontribusi dalam mitigasi perubahan iklim.
Dari total campuran energi primer nasional pada 2000.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Arifin Tasrif mengatakan,
Indonesia mengoptimalkan penggunaan energi terbarukan untuk mencapai rasio elektrifikasi.
Tahun 2022. Untuk itu, pemanfaatan energi terbarukan yang tersedia setempat perlu ditingkatkan.
Guna mendukung program elektrifikasi, terutama di daerah terluar dan terpencil.
Selain itu, Indonesia juga mengembangkan terobosan dalam mengurangi emisi dari pembangkit listrik.
Energi adalah mesin penggerak perkembangan manusia.
Kita butuh akses energi untuk kehidupan sehari hari seperti kegiatan perekonomian.
Pendidikan, dan kesehatan.
Akses energi adalah hak asasi manusia dan merupakan bagian dari target pembangunan berkelanjutan.
Atau Sustainable Development Goals yang diadopsi oleh para pemimpin dunia di tahun 2015.
Namun, 1 miliar orang masih hidup tanpa listrik dan lebih dari 3 miliar orang belum bisa memasak dengan bersih.
Energi ramah lingkungan dan inklusif berupaya mewujudkan sistem energi yang berkelanjutan dan adil.
Mulai dari segi kebijakan dan regulasi, penyedia energi dan bisnis, hingga institusi dan konsumen.
Mewujudkan sistem energi yang ramah lingkungan dan inklusif memberi banyak manfaat bagi manusia dan planet kita.
Untuk mengurangi emisi gas rumah kaca, mau tidak mau kita harus mengembangkan energi baru dan terbarukan.
Nah, ini merupakan energi bersih yang tidak menimbulkan.

Indonesia memang sudah berkomitmen ya dalam Paris Agreement.
Tapi sampai sekarang ini terus terang kita masih sangat tergantung pada energi fosil.
Nah, bagaimana nih caranya untuk meningkatkan ya produksi dari energi bersih itu?
Sehingga kita bisa mencapai target yang lumayan cukup tinggi.
Saya ditemani oleh Wiluyo Kusdwiharto, Ketua MKI atau Masyarakat Kelistrikan Indonesia untuk membahas.
Bagaimana masyarakat kelistrikan melihat ini upaya untuk mengembangkan energi bersih ini?
Sehat selalu ya.
Baik, Mbak Desi.
Ya, kita ini semua sudah divaksin dan sudah antigen, PCR dan lain sebagainya.
Jadi semoga aman ya perbincangan kita hari.
Pak Willio, kalau kita bicara mengenai energi baru terbarukan, ini sebenarnya kan topik cukup lama.
Yang saya ingat pada tahun 2015 bahkan saya ke Paris ya, waktu itu ada COP.
Yang di mana Indonesia itu memiliki ambisi untuk mengurangi gas rumah kaca.
Kita salah satu produsen gas rumah kaca yang tertinggi di dunia.
Bahkan sekarang pada 2060 harus zero emission.
Jadi emisinya betul-betul zero.
Tapi sekarang 2021, energy mix kita itu masih jauh dari harapan.
Apa kira-kira yang selama ini menghambat ya pengembangan dari energi bersih ini, Pak Willio?
Terima kasih, Mbak Desi.
Jadi memang MKI saat ini sedang gencar.
Memberi masukan kepada pemerintah bahwa sesuai dengan target pemerintah.
Di mana roadmap zero carbon itu ada di tahun 2060.
Sehingga MKI juga memberi masukan kepada PLN.
Bagaimana PLN bisa mengurangi hasil karbon dari pembangkit-pembangkit fosil mereka.
Nah, kebetulan MKI juga sudah.
Beberapa kali berdiskusi dengan pihak pemerintah dan PLN.
Dan alhamdulillah sudah keluar peta jalan roadmap net zero emisi atau zero carbon 2060.
Dengan cara memberikan peluang kepada pembangkit-pembangkit EBT ini berkembang.
Dan ini alhamdulillah sudah ditampung oleh pemerintah dan PLN dengan adanya RUPTL yang baru.
Seperti apa kira-kira esensinya?
Yang baru ini memberi kesempatan kepada PLN dan swasta untuk membangun pembangkit-pembangkit EBT.
Di mana pembangunan pembangkit pembangkit fosil.
Itu sejak tahun 2021 sampai 2030 sesuai dengan RUPTL yang baru 2021.
Itu pembangkit fosil dihentikan pembangunan.
Hanya melanjutkan pembangkit-pembangkit yang sudah tanda tangan PPA.
Sedangkan sisanya yang baru itu dilakukan dengan membangun pembangkit TPT.
Presentasi pembangunan pembangkit EBT di New RUPTL atau Greener RUPTL.
Jadi green air portal yang pernah dikeluarkan.
Adalah RPTL yang sekarang ini.
Ini berarti itu energi baru terbarukan.
Jadi mungkin kita banyak istilah teknis di sini.
Buat pemirsa kita cukup.
Tapi istilahnya kalau energi baru terbarukan ini.
Ini kan bukan seperti yang selama ini kita gunakan, yaitu fosil.
Energi fosil itu biasanya dari minyak, batu bara.
Dan ini kan menimbulkan banyak sekali polusi.
Sementara energi baru terbarukan.
Mungkin kita bisa sebut Indonesia sebagai negara yang banyak mataharinya.
Banyak airnya, sumber bayunya atau anginnya dan lain sebagainya.
Peta dari EBT yang kita miliki saat ini seperti apa, Pak Willio?
Dan berapa persen kontribusinya terhadap grid nasional?
Itu sudah dinyatakan oleh pemerintah.
Dan PLN wajib memenuhi itu.
Mau tidak mau harus.
Betul, betul Mbak Desi.
Jadi MKI sekarang mendorong PLN dan stakeholder yang lain.
Pihak swasta untuk sama-sama.
Jadi tidak bisa PLN sendiri nih, harus sama-sama.
Dari kondisi yang ada saat ini.
Kita harus membangun tambahan 9 gigawatt.
Gigawatt dalam waktu 10 tahun.
Sehingga bauran energi mix itu bisa dicapai.
Dan itu PLN sendiri, hasil diskusi kami dengan PLN.
Sudah mempunyai program transformasi green.
Jadi di mana satu pembangunan pembangkit-pembangkit EBT.
Skala besar, misalkan PLTB, PLTA, kemudian APER.
PLTA itu air, kan kita banyak hidro.
Ya betul, hidro dan kemudian geothermal yang sekarang berlimpah.
Kemudian juga kita punya yang namanya program co-firing.
Jadi mengganti pasokan batubara sebagian 5.
Dan target kita adalah 52 PLTU di tahun.
Kemudian juga kita membangun pembangkit seperti Upper Cisokan.
Kemudian juga kita akan melakukan program.
Dedieselisasi, Mbak Desi.
PLN akan melakukan program dedieselisasi.
Jadi diesel dihapus.
Ya, di daerah-daerah 3T di mana masih banyak diesel-diesel di sana.
Itu karena BBM ini masih menggunakan bahan baku impor.
Untuk mengurangi subsidi ke Pertamina juga.
Dan juga untuk menurunkan BBP PLN.
Maka nanti akan dihybridkan.
Jadi hybrid, jadi dicampur-campur.
Ini penting karena misalnya seperti tenaga solar.
Atau tenaga surya.
Ataupun tenaga angin.
Itu kan tidak bisa terus menerus.
Betul, betul. Kalau tiba-tiba tidak ada angin, ya mau ke mana kan? Ya.
Jadi kita komen, Mbak Desi.
Jadi kalau siang kita menggunakan photovoltaic.
Ya, photovoltaic ini dari surya.
Jadi ketika nanti antara jam 9 sampai jam 3 sore.
Itu menggunakan photovoltaic.
Sisanya nanti kita menggunakan diesel.
Sehingga mengurangi konsumsi BBM.
Dan juga mengurangi subsidi.
Dan juga bisa menurunkan BPP.
Karena BPP untuk menggunakan photovoltaic.
Lebih rendah daripada yang menggunakan diesel atau BBM.
Iya, ini Pak Wiluyo ini banyak sekali ini singkatan.
Sehingga daerah 3T ini maksudnya kan daerah tertinggal. Tertinggal.
Daerah termiskin dan terluar.
Ini ambisius sekali.
Jadi dari sekarang sampai tahun 2023 saja.
Nah, dari air ada hidro, ada uap.
Ada angin, ada geothermal dan lain sebagainya.
Ini yang paling bagus untuk Indonesia itu.
Itu EBT di mana mana seperti apa saja?
Energi baru terbarukan ya. Iya.
Atau sesuai dengan topografi ataupun.
Betul, Mbak Desi. Jadi sebenarnya untuk energi.
Kita tidak boleh tergantung pada satu sumber energi primer.
Nah, untuk daerah Sumatera.
Itu sangat berlimpah dengan air, hidro.
Dan juga geothermal.
Kemudian untuk Sulawesi.
Di sana berlimpah dengan angin.
Iya, saya sudah pernah Sana. air. Ada di Sidrap itu.
Iya, di Sidrap dan di Tolo.
Kemudian Kalimantan sangat berlimpah dengan air.
Jawa geothermal air juga melimpah.
Dan kapasitasnya total itu sekitar 12 giga, Mbak Desi.
Total sampai Potensinya. Potensinya.
Sekarang kita hanya bisa hanya berapa giga?
Sembilan, sementara yang kita kembangkan sembilan.
Kira-kira gitu. Jadi masih banyak.
Masih banyak peluang ya.
Kendalanya tadi kan dari pertama dari peraturan pemerintah.
Udah cukup dengan RU tadi yang pembangkit ya.
Itu sudah bisa memberikan insentif membuat investor tertarik untuk beri.
Karena awal awalnya kan memang jauh lebih mahal ya dalam mengelola ebt ini.
Tantangannya bukan hanya RUPTL, Mbak Desi.
Tetapi juga nanti pembebasan lahan, perizinan.
Sebagai contoh membangun photovoltage surya.
Itu 1 megawatt itu butuh 1 hektar lahan.
Jadi kalau misalkan bangun 5 MW.
Tentunya butuh 5 hektar.
Tentunya proses pembebasan lahan ini harus didukung oleh pemerintah.
JQ pemerintah daerah atau stakeholder yang lain yang ada di daerah.
Itu kan ada payungnya kan?
Ada payung regulasi untuk infrastruktur.
Ada.
Tetapi kami pinginnya supaya program ini cepat bergulir.
Ada kemudahan-kemudahan.
Kemudian juga ada insentif, Mbak Desi.
Karena pricing ini jadi kendala saat ini.
Teknologi EBT masih mahal.
Dibandingkan compare with batu bara.
Iya, yang sekarang lagi melimpah dan harganya juga.
Jadi harus ada insentif.
Misalkan pajak bea masuk 0 untuk EBT.
Kemudian PPN.
Dan insentif-insentif lainnya sehingga harga pricingnya tersebut.
Bisa berkompetisi dengan pembangkit pembangkit fosil.
Nah, ini kira-kira akan dikabulkan oleh pemerintah?
Mudah-mudahan MKI terus mendorong Mbak Desi.
Supaya EBT ini berhasil dan juga ada insentif-insentif dari pemerintah.
Kami terus menyuarakan itu.
Jangan sampai kesempatan untuk membangun EBT di Indonesia ini.
Menjadikan Indonesia sebagai pasar saja.
Bukan sebagai produsen.
Ya, pemerintah yang jelas kalau meningkatkan ini harga listrik kan pasti.
Jadi ini kira-kira bagaimana nanti dari segi para investor ini.
Tertarik nggak untuk pindah ke
Walaupun sekarang sudah tidak ada pilihan ini.
Sesuatu yang membuat para investor itu sangat tertarik untuk memasuki. Sangat tertarik, Mbak Desi.
Sangat tertarik karena saat ini.
Walaupun biayanya tinggi.
Iya, lender-lender sangat tertarik membangun EBT.
Dan bahkan menghentikan loan mereka, bantuan mereka untuk membangun fosil.
Bahkan Cina sekarang sudah berhenti memberikan bantuan kepada investor.
Untuk membangun pembangkit-pembangkit fosil.
Ini kesempatan pembangunan pembangkit-pembangkit EBT.
Nah, cuman pricing BPP kami punya biaya pokok produksi.
BPP itu biaya pokok.
Biasanya biayanya lebih tinggi daripada harga jual.
Ya, betul Mbak Desi, betul.
Karena costnya dolar, sementara harga jualnya rupiah.
Betul, batu bara saat ini harganya 7, antara 5 sampai 7 sen US dollar per kWh.
Sedangkan pembangkit-pembangkit BT rata-rata 8 sampai bahkan 15.
Untuk photovoltage yang surya yang menggunakan baterai malah ini jauh lebih mahal.
Karena teknologi baterai masih mahal.
Jadi ini kesempatan investor untuk masuk ke Indonesia membangun EBT.
Tentunya juga membawa teknologi.
Dan kami pun mensyaratkan juga TKDN, Mbak Desi.
Supaya nanti industri-industri lokal.
Itu bisa berkembang.
TKDN tingkat komponen dalam negeri, Pak.
Mbak Desi. Jadi kita tidak terlalu mengandalkan impor ya, kita meningkatkan.
Iya, MKI juga sudah menyuarakan kekhawatiran hal tersebut.
Berkali-kali kita menyampaikan ke stakeholder bahwa jangan sampai.
Kesempatan untuk membangun EBT di Indonesia ini.
Menjadikan Indonesia sebagai pasar saja, bukan sebagai produsen.
Makanya kita dengan Kementerian Perindustrian.
Dengan Kemenko Marves terus mendorong supaya tingkat komponen.
Dalam negeri ini meningkat seiring dengan jumlah investasi yang besar.
Itu kira-kira, Mbak Desi.
Kalau kita lihat juga pemerintah kan sangat ini.
Commit sekali untuk mengelektrifikasi kan nanti ada.
Electric vehicle, bahkan baterai, lithium dan lain sebagainya.
Ini semua harusnya diproduksi oleh dalam negeri.
Dan juga biofuel dan macam macam lah yang kita bisa kembangkan.
Tapi dari masyarakat kelistrikan Indonesia.
Sini, sini. Oke. Ini kan kendala dari.
Sebenarnya dari regulasi sudah bisa inilah.
Sudah lebih mempermudahkan.
Insentif apa lagi yang diperlukan selain pajak dan supaya harganya juga menarik?
Mekanisme pinjaman juga.
Mekanisme pinjaman selama ini seperti.
Ya mungkin menggunakan pasar, mungkin diberi kemudahan, bunganya agak rendah.
Sekarang bunganya berapa kalau rata-rata?
Antara 7 sampai 8.
Ya, yang jelas di bawah itulah.
Jadi kita juga sekarang teman-teman di PLN juga sering ditanya oleh stakeholder yang lain, terutama swasta.
Ini kapan ini PLN ini segera melaunch RUPTL ini.
Nah, ini sedang kita persiapkan.
Sedang dipersiapkan sehingga Ini masih R soalnya ya sekarang masih.
Masih belum betul.
Kita persiapkan, Mbak Desi.
Jadi kita mendorong teman-teman di PLN itu untuk segera melaunching program EBT ini.
Terutama program dedieselisasi.
Karena ini manfaatnya sungguh luar biasa.
Di mana PLN juga diuntungkan dengan penurunan BPP dan juga subsidi BBM bisa berkurang.
Ya, ini harus cepatnya, apalagi kalau target 2023 harus kita penuhi.
Kalau tidak kan dari mana ini kita bauran energinya akan kita capai.
Tapi Indonesia ini bagi investor asing misalnya, bagi ini kan memerlukan teknologi.
Memerlukan know how dan juga tadi komponen komponen impor.
Iya, betul Mbak Desi.
Bisa break even atau untung bisa berapa bagi para ini investor atau?
Saya rasa kalau keuntungan tuh relatif karena kontrak kita ini menggunakan mekanisme kontrak IPP, Mbak Desi.
Jadi swasta diberi kesempatan membangun dengan kontrak jangka panjang.
Jadi nanti mereka dengan bunga yang sesuai dengan bunga yang disepakati dengan PLN.
Tentunya mereka juga akan mendapatkan profit dan PLN diharapkan juga mendapatkan keuntungan untuk bisa transfer knowledge dan juga menurunkan BPP.
Kami harapkan seperti itu.
Jadi tidak hanya dibanjiri oleh material-material atau peralatan-peralatan luar negeri, tapi nanti suatu saat material tersebut bisa dibikin di Indonesia.
Indonesia.
Dan kalau bisa kita juga ekspor.
Iya, betul.
Ekspor baterai dan lain sebagainya.
Wiluyo, kalau bicara masalah listrik.
Listrik ini kebutuhan, istilahnya kebutuhan dasar.
Kalau kita tubuh ini seperti darahnya.
Tanpa ada listrik kita tidak ada ke industri lah.
Sementara di Indonesia sendiri kebutuhan terhadap listrik, apalagi tadi 3T itu yang terpencil, termiskin, dan terluar itu kan masih perlu di service lah atau dilayani.
Ini bagaimana untuk menyatukan kedua kebutuhan ini?
Kebutuhan untuk membangun perekonomian, tapi kebutuhan masyarakat untuk.
Memiliki listrik yang terjangkau dan lebih dari sekedar hanya hidupin lampu. Gitu.
Jadi memang PLN dalam hal ini diberi tugas, satu sebagai korporasi harus untung, kedua sebagai abdi negara ya, perusahaan negara yang harus mempunyai PSO, Public Service Obligation.
Kita memang selama ini juga diberi tugas oleh negara untuk melistriki, menaikkan rasio elektrifikasi, melistriki seluruh warga negara hingga 100% Mbak Desi. Saat ini baru sekitar 99%.
Dilistriki oleh PLN dalam hal ini.
Nah, saat ini daerah-daerah yang 3T tersebut itu memang benar-benar daerah yang sangat jauh dari jangkauan kita, terutama di Indonesia Timur.
Mungkin mereka harus pakai genset selama ini ya.
Untuk itu teknologi photovoltaic.
Ini sangat cocok untuk daerah-daerah terpencil di situ karena tidak membutuhkan peralatan yang besar, Mbak.
Cukup pakai panel surya, baterai, selesai bisa dinikmati oleh masyarakat.
Nah, problemnya adalah harga tadi, pricing tadi.
Nah, ini sedang kita diskusikan terus-menerus dengan pemerintah, CQ Kementerian ESDM dan BUMN, bagaimana sih cara melistriki di Indonesia, daerah Indonesia Timur.
Kita sudah punya program menggunakan photovoltaic, panel surya, kemudian kita pakai istilahnya talis.
Kita menyebutnya tabung listrik.
Kayak tabung gas, tapi isinya listrik. Kita namakan tabung listrik.
Jadi nanti pakai photovoltage, ada stasiun pengisiannya, ini baterainya atau tabung listriknya, kalau dipakai rumah, begitu dia habis dicas di SPLU.
Tapi ini sudah dilakukan? Sudah, ini sedang.
Ada prototipenya? Iya, sedang jalan Mbak Desi di Indonesia Timur, di Papua dan di Maluku.
Dan kemudian berjalan dengan baik ya, cukup ini konsisten.
Karena
Biasanya kan kalau listrik di tempat-tempat terpencil itu hanya 2-3 jam per hari dan itu juga pada malam hari misalnya.
Pak Wiloyo, kalau kita melihat yang di Indonesia ini, kita kan banyak sekali tadi sumber-sumber untuk EBT dan bicara mengenai energi baru terbarukan ini kan sudah cukup lama.
Harganya saya lihat juga di dunia semakin lama semakin turun.
Dan bahkan kalau solar panel itu kan harganya juga semakin.
Ini harusnya kan tidak menjadi kendala.
Mbak Desi, betul.
Kita sedang membangun photovoltaic di Waduk, yaitu di Cirata, dilakukan oleh PJB, anak perusahaan PLN kerjasama dengan swasta, 145 megawatt peak.
Saat ini sedang konstruksi.
Memang harganya kita 5 sekian sen, Mbak Desi.
Dan bahkan saat ini ketika kita akan melelangkan yang program sesuai RUPTL baru ini, harganya saya dengar-dengar antara 3 sampai
Jadi turun terus kan?
Cuman Mbak Desi, photovoltage itu adalah untuk peaker.
Sebenarnya intinya adalah di baterai.
Jadi listrik itu kan kendalanya nggak bisa disimpan.
Jadi maksudnya picker ini harus kita paham nih.
Maksudnya itu apa ini pas ketika ada mataharinya kan?
Iya, pasti ada mataharinya.
Jadi akan berfungsi kalau ada matahari.
jadi kalau malam mau tidak mau harus balik ke grid
Nah, kita berusaha untuk supaya listrik yang dihasilkan oleh solar panel atau fotovoltaik tersebut bisa disimpan di baterai.
Nah, itu komponennya mahal kalau baterai.
kalau baterainya masih mahal masih tiga belas sen sekian
Sen Oh, itu sekian. Di
Itu problemnya di situ dan teknologinya masih sangat sulit itu, Mbak Desi.
Jadi memang kita harapkan 2028 kita prediksi harga baterai ini bisa turun sampai 7 sampai 8 sen.
Apalagi kalau kita produksi baterai sendiri.
Sehingga nanti listrik dari matahari itu selain dipakai untuk di rumah, sisanya juga bisa disimpan.
Malamnya baru kita pakai dengan menggunakan baterai. Kira-kira gitu, Mbak Desi.
Listrik lewat baterai juga.
Pak Wiloyo, ini waktunya sudah hampir habis, tapi tanggal 27 Oktober ini Hari Listrik Nasional.
Nah, ini sebagai ketua umum MKI pasti kan ada wish list ya.
Apa kira-kira yang menjadi keinginan dan tema yang tahun ini?
Dan kira-kira bagaimana memperbaiki kinerja dan kerjasama dengan pemerintah seperti apa?
Kami harapkan dengan adanya RUPTL yang baru 2021-2030 yang lebih kita kenal sebagai Green RUPTL.
Pemerintah dan seluruh stakeholder termasuk industri kelistrikan ini sudah bersama-sama membentuk sebuah ekosistem, Mbak Desi.
Yang mampu memberikan listrik yang hijau, bersih, dan juga terjangkau harganya, dan reliability-nya juga terjaga pasokannya.
Nggak mati-mati kepada masyarakat. Itu harapan kami. Jadi menjaga ekosistem bisnis ketenagalistrikan.
Tidak hanya PLN tapi swasta harus hidup semua.
Sekali lagi terima kasih dan tetaplah bersama kami Insight.
With Desi Anwar akan segera kembali dengan narasumber berikutnya.
Para dubes dari lintas negara itu datang audiensi ke Komisi 7 untuk membahas, really you are working on a renewable energy bill gitu.
Mengembangkan energi baru terbarukan tentu memerlukan kolaborasi antara pemerintah dan sebagai pembuat kebijakan.
Tentu saja dengan pelaku industri dan juga masyarakat, dari roadmapnya, regulasinya, kemudian undang-undangnya, serta insentifnya.
Karena mau tidak mau kita harus memiliki energi baru terbarukan sesuai dengan target yang cukup ambisius.
Pada tahun 2060 zero emission.
Dan ini sudah tidak bisa ditawar.
Dan ini semua mau tidak mau kita mengandalkan listrik yang diproduksi dari energi yang bersih.
Untuk berbicara mengenai kebijakan-kebijakan apa saja yang disediakan untuk mengembangkan energi baru terbarukan ini.
Saya sudah ditemani oleh seorang anggota Komisi 7 DPR yang masih sangat muda.
Masih milenial dan tentu saja memiliki pemikiran yang sangat cemerlang.
Diah Roro Esti Widya Putri.
Senang sekali bertemu dengan seorang milenial tapi sudah memiliki peran yang sangat penting di masyarakat.
Energi baru terbarukan ini sangat penting karena ini adalah masalah masa depan.
Generasi penerus bangsa harus istilahnya menghadapi tantangan global.
Pemanasan global dan juga perubahan iklim.
Bagaimana dari segi kebijakan? Apakah sudah cukup mendukung roadmap dari energi baru terbarukan?
Yeah, great question, Mbak Desi.
Jadi kami menyadari bahwasanya negara Indonesia ini sudah meratifikasi the Paris Agreement.
Jadi kita mengetahui ya dulu COP21 diadakan di Paris, the Paris Agreement tahun 2015.
Dan kami negara Indonesia sudah meratifikasi hal tersebut.
Di mana telah dilahirkan sebuah undang-undang, Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2016.
Yaitu adalah komitmen bersama waktu itu kebetulan yang menyepakati antara Komisi 7 DPR bersama dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Jadi komitmen ini sebetulnya ada gitu ya.
We have shown the world bahwa kita mempunyai komitmen dan kita ingin melakukan perubahan yang memang dibutuhkan gitu.
Dari segi bagaimana kita dapat mengurangi emisi karbon.
Nah, maka kami di Komisi 7 melihat.
Bahwasanya kita mempunyai peran nih.
Gimana caranya ke depannya.
Kita tidak hanya membahas mengenai undang-undang yang sifatnya berkaitan dengan sumber energi yang fossil fuel oriented.
Kita ingin mendorong ataupun melakukan sebuah terobosan.
Di mana memang pada dasarnya dibutuhkan sebuah payung hukum untuk mendorong dan mendukung dengan adanya transisi energi di Indonesia.
Maka dengan begitu Komisi 7 kami sepakat gitu.
Karena dari COP 21 sampai sekarang udah mau COP.
Sudah ada
Tahun Udah ada gap lah ya.
Dan kami mengetahui bahwasannya di DPR ini kan kolektif kolegial.
Jadi pendapat lintas fraksi itu harus kita dengarkan satu persatu.
Dan yang saya syukuri adalah di dalam rapat internal kami sepakat.
Semua fraksi akhirnya sepakat.
Dan sekarang para pimpinan juga sangat antusias.
Untuk mendorong adanya transisi energi.
Sekarang alhamdulillah kita apa namanya sudah mendorong RUU energi baru dan terbarukan.
Masuk di dalam Prolegnas.
Dan sekarang tingkat pembahasannya sudah di tahap dibahas di Badan Legislasi.
Kira-kira perlu berapa lama lagi sebelum bisa dilaksanakan? Kami berharap.
Tapi kalaupun tidak bisa, tentunya akan kita lanjutkan diskusinya tahun depan.
Kemarin belakangan ini bagaimana caranya Komisi 7 ataupun DPR bisa membuka ruang bagaimana partisipasi publik itu terjaminkan dan dilakukan.
Maka kami membuka pintu gitu ya untuk para industri lintas sektoral, para akademisi, bahkan NGO gitu ya, komunitas.
Kita buka ruang agar mereka datang ke DPR untuk memberikan masukan-masukan dari mereka.
Harapannya adalah bahwasanya Komisi 7 ini bisa mendorong.
Sebuah kebijakan yang sifatnya scientific based.
Dan kita betul-betul memperhitungkan apa sih sebetulnya kebutuhan daripada the public private sectors dan.
Tapi sense of urgency dirasakan Mbak Roro.
Karena kita kan sudah tahun 2021 ya, sudah akhir tahun 2021.
Hanya 2 tahun yang dari sekarang. Ini bagaimana? Optimis ke arah situ?
Saya sih berharap ya, Mbak, ya, kita sih we're doing the best we can.
Nah, maka tanpa adanya payung hukum yang bisa mendorong perkembangan daripada industri yang berkaitan dengan energi terbarukan,
Mereka tidak punya insentif nih untuk bergerak.
Kalau kita berbicara mengenai price aja, dia selalu kalah dengan energi fosil. Dan ini.
Yang ini biasanya yang dikeluhkan ya oleh power producer.
Nah, khusus untuk pembangkit tenaga listrik yang berdasarkan energi baru terbarukan ini bagaimana ada?
Sejauh mana ini undang-undangnya untuk bisa diterapkan?
Karena di situ kan meliputi insentif juga bagi para pelaku industri dan juga dari pricingnya, belum lagi pembebasan lahannya.
Ini bagaimana supaya cepat bisa diimplementasikan?
Jadi semua itu sudah kita pertimbangkan ya di dalam pembahasan.

Kebetulan pembahasan panjangnya nanti pasal per pasal akan kita lakukan bersama dengan pemerintah setelah selesai di Baleg gitu.
Jadi in more detail kita akan membahas mengenai insentif dalam bentuk apa juga gitu ya.
Dan selain dari itu, kami ingin menekankan bahwasanya walaupun bukan ranahnya Komisi 7, tapi kita ikut monitor.
Bahwasanya kemarin sudah dibahas mengenai carbon pricing, carbon tax system.
Di mana sudah disepakati atau mungkin still under discussion gitu.
Dengan harga 2,5 kalau tidak salah ya dollars per metric ton.
Walaupun kesepakatan sebelumnya adalah di 5 dolar.
Tapi itu pun merupakan pertanyaan bagi kita gitu ya.
Is that enough incentive gitu untuk memberikan kepada para pelaku industri misalnya di bidang yang sifatnya rendah karbon?
Dan kami berharap mungkin setelah mendapatkan masukan juga bahwasanya carbon tax ini akan dilakukan bertahap.
Kita melihat testing the waters dan lain sebagainya.
Nah, nanti salah satu langkah konkret yang bisa kita lakukan di Komisi 7 adalah untuk melakukan rapat gabungan gitu.
Lintas sektoral, Komisi 11, 7, semuanya yang berkaitan lah dengan isu ini.
Komisi 6 juga bahkan untuk betul-betul memetakan apa sih yang dimaksud dengan carbon taxing system ini.
Apakah apa namanya, dana yang didapatkan daripada sistem perpajakan khusus untuk karbon.
Bisa kita gunakan khusus juga untuk apa namanya, betul-betul menangani permasalahan perubahan iklim ini.
Iya, dan ini juga harus sesuai dengan standar nasional.
Karena yang pricing carbon ini kan tidak bisa Indonesia punya harga segini, kemudian negara lain punya harga yang lain.
Dari.

Supaya negara negara multinasional itu juga akan melihat ke Indonesia, wah ini dari segi regulasinya sangat mendukung.
Dan dari segi implementasi untuk pengurangan emisinya juga sesuai dengan standar.
Tapi dengan waktu yang cukup cepat karena 2030 itu di mana kita harus mengurangi cukup besar ya emisinya.
Itu hanya 10 tahun, kurang dari 10 tahun dari sekarang. Dengan.
Dengan adanya pembahasan mengenai kebijakan ini di parlemen.
Sebetulnya sekarang sudah memulai attracting.
Lintas negara gitu.
Jadi banyak sekali bahkan para dubes dari lintas negara itu datang audiensi ke Komisi 7 untuk membahas.
Mereka sangat antusias gitu dan menyambut dengan baik bahwa ternyata oh, negara Indonesia commit nih terhadap komitmen misalnya Paris Agreement dan lain sebagainya.
Kami berharap ke depannya dengan adanya payung hukum regulasi ini kita bisa meningkatkan investasi juga ya di bidang energi terbarukan misalnya.
Namun kita juga berharap bahwasanya transisi energi ini dijalankan as smooth as possible.
Karena tidak mungkin juga kita harus.
Kekurangan listrik ya, karena pasokan listrik kita semakin lama.
Jangan sampai itu terjadi dan kita harus mengakui bahwa mayoritas daripada pembangkit saat ini itu fossil oriented.
Nah, maka untuk melakukan sebuah transisi nanti ada beberapa teknologi yang perlu kita dorong gitu ya.
Bahkan in the oil and gas sector juga berbicara mengenai energi secara keseluruhan.
Bagaimana kita bisa shifting dengan baik, karena suka tidak suka fossil fuel ini kan selama ini sudah menjadi penopang daripada our GDP growth gitu.
Kalau kita hentikan dengan gitu saja itu akan sangat sulit.
Mungkin Mbak Rora terakhir, selama ini kan sudah cukup lama ya Paris Agreement, seperti saya katakan tadi tahun 2015.
Sekarang sudah mau masuk ke 2021 yang kedua.
Terus terang, apa sih penghambat utama selama ini bagi sebuah undang-undang atau regulasi untuk direalisasikan?
Padahal kebutuhannya itu sudah jauh dari lama dipikirkan.
Mungkin yang pertama adalah political will ya.
The political will and the political readiness gitu untuk melakukan sebuah perubahan.
Dan juga selain dari itu komitmen lintas sektoral gitu.
Saya selalu mengutarakan kalau kita sudah ambisius nih mengenai target ini, tapi misalnya the sole off taker yaitu PLN masih kurang commit terhadap ini, bagaimana gitu.
apalagi sekarang proyek tiga puluh lima menit

Ribu megawatt.

Tapi ya kita menyadari bahwa ini kan sebuah kontrak yang sudah berjalan lama gitu.
Jadi sangat sulit untuk dihentikan dengan begitu saja.
Tapi intinya mungkin political will dan
Political will itu apalagi khusus dari pembuat kebijakan itu paling penting. Dari.
Baik itu DPR ataupun pemerintah gitu.

Saya sih melihat bahwa seluruh sektor harus mendukung ya dalam fase transisi ini.
Karena ini PR kita bersama dan komitnya harus sama.
Kita tahu sekarang target baru kita adalah net zero emissions tahun 2060.
Kita melihat Kementerian ESDM komit industri kemarin.
Kita juga tanya commit.
Semuanya komit, tapi kan kuncinya di pelaksanaan. Nah,
Implementation adalah sesuatu yang harus kita kawal.
Itu bagian daripada fungsi pengawasan DPR juga.
Dan regulasi itu paling penting.
Karena tidak ada yang bisa berjalan tanpa regulasi.
Ini harus datang dengan cepat.
Karena kalau ini lambat, semuanya juga akan lambat ya, akan terpengaruhi.
Yang paling tidak political will sudah ada ya ke arah situ.
Semua orang merasa sense of urgency.
Kita punya target dan target itu yang bikin kan kita sendiri.
Tidak ada negara lain yang menerapkan target itu kepada kita.
Jadi mau tidak mau harus kita laksanakan.
Nadia, semoga sukses ya dalam perjuangannya.
Kita harapkan sebelum akhir tahun ini.
Undang undang untuk energi baru terbarukan.
Juga sudah bisa dilaksanakan.
Sekali lagi terima kasih, Mbak Roro ya.
Insight with Desi Anwar akan kami lanjutkan setelah yang berikut ini.
Sebenarnya mungkin orang-orang bilang.
Oh, gaya hidup yang ramah lingkungan tuh mahal ya.
Sebenarnya prinsip dari keberlanjutan ramah lingkungan.
Tidak hanya baik untuk lingkungan.
Tapi juga secara ekonomis kan masuk juga.
terimakasih banyak mbak roro

Kita lihat.
Secara diri sendiri maupun secara industri dan secara global.
Telah menimbulkan gas rumah kaca yang ternyata berdampak terhadap.
Kerusakan lingkungan dan juga pemanasan global dan perubahan iklim.
Dan kalau terus menerus kita lakukan, tentu saja akan drastis dampaknya.
Terhadap kehidupan manusia di planet ini, khusus bagi generasi penerus.
Ini akan merupakan tantangan yang sangat besar.
Oleh sebab itu kita sekarang melihat begitu banyak anak-anak muda.
Anak anak milenial sangat concern terhadap lingkungan hidup.
Dan upaya upaya untuk menurunkan emisi gas rumah kaca.
Salah satu misalnya Greta Thunberg yang selalu ya menyuarakan kritis.
Terhadap kebijakan kebijakan yang justru memperburuk situasi ini.
Nah, di Indonesia juga tidak sedikit anak-anak muda, khususnya kaum milenial.
Yang sangat peduli terhadap lingkungan hidup.
Dan saya sudah ditemani oleh salah satunya.
Si cantik Vania Fitrayanti Herlambang, ini Putri Indonesia tahun 2000.
Yang ternyata sangat-sangat peduli terhadap lingkungan.
Dan bahkan justru melibatkan diri dalam pengembangan energi baru terbarukan.
Alhamdulillah kabar baik. Ya.
Sehat selalu ya.
Sehat selalu tentunya.
Kalau kita lihat sekarang ya banyak sekali anak-anak muda ya generasi.
Ini sangat dipahami karena ini sangat berdampak terhadap masa depan mereka.
Kalau kita mengalami krisis akibat lingkungan, krisis akibat cuaca ekstrim dan lain sebagainya.
Tentu mereka lah yang harus istilahnya menjadi korban.
Nah, untuk itu mau tidak mau kita semua harus hidup dengan serba ramah lingkungan.
Termasuk kegiatan sehari hari yang kita lakukan.
Vania, bagaimana pemikiran Vania mengenai betapa pentingnya kita untuk hidup?
Menghormati lingkungan kita dan juga memberikan kontribusi untuk menurunkan gas rumah kaca.
Ya, pastinya penting sekali ya untuk kita mengubah pola hidup ke gaya hidup yang lebih sustainable.
Atau berkelanjutan atau ramah lingkungan ya kita bilangnya.
Karena every one of us is contributing in this crisis, I think ya.
Dan kita juga yang harus menanggung, apalagi tadi sempat disebutkan bahwa.
This is our future yang kita.
Kita pertaruhkan gitu kalau kita nggak ngerem gitu istilahnya kan dengan segala aktivitas kita.
Mungkin bisa dibilang setiap aktivitas manusia, bahkan even kita bernafas pun gitu kan, kita melepas emisi karbon.
Tapi semenjak ya revolusi industri hadir, kemudian muncullah sektor-sektor seperti kelistrikan, industri, kemudian juga transportasi.
Yang akhirnya membuat.
Emisi karbon ini kan semakin signifikan ya, Mbak ya.
Jauh lebih dari sebelumnya.
Dan ada momentum juga kemarin ketika pandemi, ketika lockdown, bahkan.
Ketergantungan kita terhadap listrik itu luar biasa meningkat.
Secara pribadi mungkin kalau bukan secara industri.
Dan apa untuk kegiatan mobilisasi kan mungkin jauh lebih berkurang ya.

Berarti ternyata wow, kegiatan kita selama ini tuh sebesar itu ya kontribusinya.
Dan kita nggak bisa bilang bahwa oh, satu orang yang berubah nggak akan membuat perubahan apa pun.
Actually we can multiply that gitu kan, berapa kita bisa mempengaruhi orang-orang sekitar kita.
Mulai dari teman-teman, keluarga.
Karena apa ya, mungkin nggak butuh seorang influencer buat yang punya followers banyak untuk memberitahu.
Justru mungkin orang-orang di sekitar kita jauh lebih percaya sama kita.
Jauh lebih mudah menular karena behavior itu kan sangat menular ya, Mbak, ya.
Hal-hal kecil yang kita bisa lakukan ya, for example yang pastinya menggunakan kendaraan umum begitu ya.
Dan lebih hemat energi.
Misalkan ngecas, jangan sampai lupa untuk mencabut.
Sampai kabelnya gitu ya ketika sudah.
Ruangan, mematikan listrik, atau kalau TV tidak ditonton jangan dihidupkan terus menerus.
Ini menarik sekali karena saya melihat ya tadi betul sekali ketika masa peak pandemi semua lockdown, social distancing itu kan.
Polusi di Jakarta saja kan kelihatan menurun.
Kita melihat langit biru, tapi sekarang sudah mulai kembali ke normal.
Jadi berarti kontribusi kita untuk mencemari udara ini kan sangat sangat tinggi.
Hal-hal yang kecil tadi selain itu yang bisa kita.
Lakukan, tapi dilakukan terus menerus ya.
Saya lihat kan banyak sekali sekarang misalnya kurangi penggunaan plastik.
Karena plastik juga dalam proses pembuatannya juga banyak sekali mencemarkan ya.
Dan juga mendaur ulang misalnya dan melakukan hal-hal yang sifatnya ramah lingkungan.
Tapi Ivania sendiri ini bagaimana?
Kesehariannya dari mengkonsumsi makanan, mungkin memasak, belanja, berkomunikasi, transportasi, itu apa yang dilakukan?
Nah, sebenarnya banyak banget kan ya Mbak yang bisa dilakukan.
Kalau misalkan saya sendiri mulainya dari misalnya ngurangin jajan di luar.
Itu ngaruh banget karena kan ketika kita jajan di luar pasti banyak bungkus kemasannya.
Apalagi kalau nggak prepare dengan kotak makanan gitu kan.
Kemudian kalau masak sendiri juga pastinya lebih hemat. Jadi.
Dan nutrisinya juga lebih bagus ya.
Jadi sebenarnya mungkin orang-orang bilang, oh, gaya hidup yang ramah lingkungan tuh mahal ya.
Really, coba cek lagi.
Sebenarnya prinsip dari keberlanjutan ramah lingkungan tidak hanya baik untuk lingkungan, tapi juga secara ekonomis kan masuk juga gitu ya.
Jadi sebenarnya ketika diterapkan itu lebih hemat.
Jadi misalnya mengurangi jajan itu tadi, kemudian juga.
Kalau menggunakan listrik itu sendiri bagaimana ini?
Karena kita sangat-sangat tergantung ya kepada listrik kan ya.
Yang pastinya kalau pagi tuh wajib banget untuk matikan lampu karena.
Untuk di rumah sendiri penerangan memang maksimal dimaksimalin dari jendela ya.
Jadi matikan lampu, buka jendela, maksimalin.
Jadi sekarang kan lagi ini juga ya, mungkin anak-anak millennials lagi pada misalnya mau bikin rumah, desain rumah.
Itu penting banget untuk memikirkan aspek-aspek sustainability seperti.
Penggunaan air juga harus dihemat.
Hemat air seperti itu.
Kemudian juga kelistrikan kalau bisa dihindari.
Ventilasi juga dimaksimalkan sehingga kita nggak perlu banyak pakai apa namanya AC seperti itu.
Jadi kan pastinya jauh lebih hemat listrik.
Dan itu juga selain baik untuk lingkungan, baik juga buat kantong gitu kan.
Apalagi kita millennials yang masih ibaratnya ngumpulin aset gitu di usia-usia segini.
Jadi it's good for lingkungan dan juga buat ke.
Dan kita harapkan juga ke depan mobil-mobil listrik itu juga sudah masuk ya, sudah produksi.
Karena ini sangat membantu ya untuk mengurangi energi yang mencemar.
Mungkin ada kira-kira apalagi pesan yang bisa disampaikan oleh Vania khusus bagi anak-anak milenial sekarang.
Dalam menjaga lingkungan kita supaya kita tidak ikut mencemarkan atau menambah gas rumah kaca?
Ya, mungkin buat teman-teman semua, ini mungkin tips yang apa ya, mungkin sering banget teman-teman mendengar.
Yaudah, langkah kecil, yang penting dibiasakan gitu.
Seperti menggunakan transportasi umum.
Kemudian juga apa namanya, mengurangi penggunaan plastik dan segala macam.
Kemudian juga mungkin ada hal-hal kecil yang teman-teman lakukan tapi sering dilupakan gitu ya.
Bahwa ini tuh penting, bahwa menghabiskan makanan gitu ya itu pun juga penting.
Karena ketika makanan tidak habis, mereka terfermentasi, tidak terkelola dengan baik.
Itu kan juga mengeluarkan gas yang sebenarnya juga contributing ke gas rumah kaca juga.
Itu juga hal-hal kecil yang mungkin kita lupa.
Kemudian juga kalau menurut saya yang terpenting dalam menjalani atau transisi ke gaya hidup yang lebih ramah lingkungan adalah planning.
Jadi apa-apa harus di planning, less impulsive, betul, perencanaan dengan baik. Direncanakan dengan baik ya.
Karena kebayangkan misalnya kita seharian mau beraktivitas, kemudian kita nggak berencana dulu nih hari ini mau ke mana aja.
Kemudian ujung-ujungnya kita akan kesulitan misalnya menggunakan transportasi umum.
Ujung-ujungnya yaudah deh naik.

Instead of pakai kendaraan umum.
Atau bahkan jalan kaki sekarang mungkin lebih kalau dekat.
Misalnya seperti itu kan Mbak. Atau
Kayak misalnya mau makan di luar, oh lupa bawa kotak makanan atau lupa bawa.
Bawa tumbler biasanya sekarang.
Jadi menurut saya konsisten dalam merencanakan adalah komponen yang paling penting untuk kita transisi ke gaya hidup yang lebih ramah lingkungan.
Terima kasih banyak, Fania.
Menginspirasi dan semoga tentu saja diikuti oleh kita kita semua ya.
Bukan hanya milenial nih.
Biasanya kalau milenial itu mereka jauh lebih peka lah, lebih peduli terhadap lingkungan karena ini berkaitan dengan masa depan mereka.
Justru kita kita ini yang biasanya konsumen sangat sering sekali ya tidak berpikir dalam kita melakukan aktivitas maupun konsumsi mungkin dengan menggunakan energi yang masih polutif atau masih kotor.
Kita harus segera hidup dengan gaya hidup listrik ya, serba listrik.
Ya, sekali lagi terima kasih dan tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan segera kembali dengan narasumber berikutnya.
Ini kita bicara ekosistem, jadi semua harus sehat ya.
Jadi baik pelaku usahanya, negaranya, pemerintah maksudnya, tentunya kemudian ke masyarakatnya itu sendiri. Guna memproduksi energi yang bersih,
Nah, pada tanggal 27 Oktober merupakan Hari Listrik Nasional.
Bagaimana kita membuat listrik kita, memproduksi listrik kita agar bersumber dari energi baru.
Terbarukan. Sudah ada bersama saya Nusita Indriani atau yang biasa dipanggil sebagai Mbak Uci ya, Ketua Panitia Hari Listrik Nasional ya.
Ternyata di Indonesia ini kita punya yang namanya Hari Listrik Nasional.
Tepatnya yang ke-76 ya? 76 tahun ini, Mbak Desi, betul. Wow.
Luar biasa ya.
Padahal listrik itu sebenarnya sudah ada cukup lama ya.
Lebih dari 100 tahun di dunia ini.
Tapi di Indonesia ini tantangannya sekarang ini jauh lebih berat.
Karena selama ini listrik kita tuh diproduksi lebih banyak menggunakan BBM, batu bara.
Dan sumber sumber energi yang sifatnya itu sangat mencemarkan ya, polutif.
Tuntutan untuk listrik diproduksi secara bersih.
Ini apa kira-kira pada tahun ke-76 ini?
Terima kasih, Mbak Desi.
Jadi kami dari Masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia.
Alhamdulillah kita dipercaya sudah sekian tahun untuk menjadi center point begitu ya.
Untuk penyelenggaraan Hari Listrik Nasional.
Nah, yang ke-76 ini kita mengambil suatu momentum yang berkaitan dengan energi bersih.
Ya, kebetulan.
Dan juga ini akan berurutan dengan acara COP
Ke-26 ya. Ke-26 di Glasgow awal bulan depan ini ya, besok ini.
Jadi pas sekali karena memang di situ kita antara lain komitmen Indonesia mengenai energi bersih.
Untuk itu kita tahun ini mengambil tema adalah kebangkitan sektor ketenagalistrikan.
Untuk energi bersih.
Jadi biar agak pas momentumnya.
Dan kami membuat Hari Listrik Nasional ini, menyelenggarakannya itu sebagai bagian dari sebuah momentum tahunan.
Di mana seluruh stakeholder ketenagalistrikan yang punya kepentingan kepada ekosistem yang berjalan dengan baik.
Itu semacam sama-sama kita merenungi.
Sudah sampai di mana gitu.
Masa pandemi ini masa momentum yang bagus ya untuk merenung.
Dan juga untuk melihat apa yang harus kita perbaiki ya ke depan.
Jadi kita semacam melakukan introspeksi sampai di mana.
Dan ke depannya ini seperti apa strategi kita untuk penyediaan energi listrik yang bersih.
Nah, sehingga kita tahun ini memang agak sederhana dibandingkan tahun-tahun sebelumnya penyelenggaraannya.
Jadi bulan lalu, tepatnya di 28-29 September, kita melakukan yang namanya Digital Festival.
Jadi di situ pun kita melakukan ya sebetulnya semacam seminar.
Tapi ya kita karena harus melakukan prokes ya.
Jadi dilaksanakannya dengan fasilitas digitalisasi.
Yang sangat menggunakan listrik ya.
Dan kita bekerja sama dengan Enlit Asia pada saat itu.
Jadi skala acaranya itu regional seperti itu.
Dan di situ banyak sekali center kepada isu-isu mengenai energi bersih.
Jadi di antaranya kita walaupun kita berbicara di kelistrikan,
Tapi kita juga ada.
Membahas mengenai strategi pendanaan.
Karena sekarang pendanaan multilateral internasional itu sangat memperhatikan persyaratan-persyaratan lingkungan.
Semuanya harus berkaitan dengan energi bersih.
Dan bagaimana komitmen dari Indonesia dalam hal ini.
Dan juga tentunya pelaku usaha di sektor ketenagalistrikan terhadap target net zero emission.
Indonesia sendiri sebenarnya 2060 ya.
di indonesia menjadi dua ribu enam puluh
Tapi kita memang tadi bicara dengan COP ini.
COP yang sebenarnya merujuk ke COP yang di Paris ya tahun 2000.
Indonesia punya target yang cukup ambisius.
Tadi kita sudah berbincang dengan Pak Wiluyo sebagai Ketua Umum Masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia.
Bahwa dia cukup optimis ya.
Tapi how-nya ini yang menurut saya itu sangat penting.
Karena target untuk bauran dari energi yang Indonesia gunakan.
Menurut Mbak Uci sendiri, ini bagaimana cara implementasinya ke sana yang berkaitan dengan kelistrikan atau ketenaga listrikan seluruh Indonesia ini?
Karena di sini ada aspek kepentingan pembangunan nasional.
Tapi juga aspek kesejahteraan masyarakat.
Ketersediaan listrik itu sendiri.
Dan aspek menciptakan energi yang betul betul bersih.
Sehingga tidak ada emisi gas rumah kaca.
Memang kalau di Indonesia ini kita masih berhadapan kepada penyediaan terlebih dahulu.
Akan tetapi bagian dari komitmen pemerintah Indonesia tentunya kita harus tetap menuju ke arah target itu.
Oleh karenanya memang di dalam banyak sekali diskusi-diskusi kita.
Baik dari kemarin yang kita laksanakan Digital Festival.
Maupun influence-influence yang ingin kita selalu bangun ya.
Oleh masyarakat ketenagalistrikan Indonesia.
Melalui kegiatan-kegiatan bulanan.
Itu memang mendorong ke arah.
Bagaimana pelaku usaha, termasuk juga mungkin PLN.
Terbantu atau terdukung bagaimana mereka itu bisa betul-betul menuju ke arah target itu gitu.
Nah, memang kita salah satunya yang menjadi tantangan tadi.
Antara lain pendanaan.
Kemudian juga persyaratan-persyaratan lingkungan di dalam operational.
Tapi saya rasa itu adalah bagian dari suatu pembelajaran atau suatu upaya.
Yang bagian dari komitmen itu sendiri.
Tapi pendanaan yang ideal itu selama ini seperti apa?
Kalau saya lihat kan misalnya negara negara Skandinavia itu sangat tertarik ya.
Apalagi dengan upaya-upaya mengurangi emisi, mengurangi zat rumah kaca Indonesia itu pasti.
Tapi kan dari kitanya sendiri.
Bagaimana komitmen kita untuk mengimplementasinya sejalan dengan standar internasional.
Jadi bukan masalah anggaran atau dananya saja.
Tapi komitmen dari kita untuk mengimplementasi.
Karena kalau kita lihat sekarang kan memang juga sumber-sumber pendanaan atau multilateral finance seperti itu.
Mereka akan sangat memperhatikan ya.
Artinya proyek-proyek mana yang akan didanai itu mereka akan sangat
Mereka memiliki dananya dan mereka harus memberikan dana.
Dan mereka akan memilih.
Artinya mungkin ya kalau kita berkaca kepada beberapa 10 tahunan yang lalu atau 15 tahun lalu.
Waktu kita ada percepatan PLTU waktu itu.
Nah, saat ini untuk pembangunan PLTU akan lebih susah untuk mencari sumber-sumber pendanaan atau dukungan dari multilateral agency semacam itu.
Sehingga memang kita sendiri dengan situasi itu ya tentu mau tidak mau lah gitu ya.
Mulai bergerak ke arah energi yang bersih.
That's why bagian dari kami di MKI itu memang di situlah kita coba mendorong menyatukan antara kepentingan pemerintah itu sendiri.
Kemudian antara pelaku usaha ya, dan juga masyarakat.
Juga mencari profit atau paling tidak bisnisnya bisa sukses kan.
Karena kan ini kita bicara ekosistem.
Jadi semua harus sehat ya.
Jadi baik pelaku usahanya, negaranya, pemerintah maksudnya, tentunya kemudian ke masyarakatnya itu sendiri.
Kolaborasinya harus betul-betul baik.
Sebetulnya masyarakat saat ini mungkin lebih berbicaranya adalah availability-nya listriknya.
Mungkin tidak terlalu mau dari mana listriknya bersih atau enggak.
Kita harus ya.
Kita lah yang harus kemudian mendorong supaya keberimbangan antara keberadaan listrik itu, availability-nya dengan
Dengan clean-nya itu ketemu.
Nah, ini bagaimana? Ini kan kita lihat bahwa masyarakat itu sangat tergantung kepada listrik.
Tapi mungkin lebih banyak tidak terlalu menghiraukan ini dari mana, dari sumber energi bersih atau tidak.
Yang penting ada.
Tapi dari segi yang energy mix yang 23 harus bersumbernya dari EBT.
Itu yang untuk household atau yang digunakan oleh masyarakat dan yang untuk industri itu bagaimana idealnya mixingnya itu?
Sejauh mana masyarakat itu ya idealnya diberikan sumber listrik yang berasal dari energi bersih.
Jadi kalau seperti di Pulau Jawa, Pulau Sumatera itu kan listrik saat ini bekerjanya dalam sebuah sistem. Ya.
Jadi dari mana pun dia asalnya, dia masuk ke sistem, Dia. Masuk ke grid.
Masuklah.
Masuk ke grid, masuklah dia ke konsumen.
Tapi sebetulnya kalau kita kepada masyarakat, upaya edukasi atau influence-nya itu adalah.
Justru kepada gaya hidup masyarakatnya itu sendiri.
Jadi mereka juga mulai didorong untuk aware kepada energi bersih seperti itu.
Di antaranya kan mungkin saat ini masyarakat ini udah mulai bergerak ke.
Jadi membuat masyarakat itu banyak menggunakan listrik.
Setidaknya dalam operation mereka, mereka lebih bersih.
Meskipun memang listriknya masih mix dari yang fossil fuel saat ini.
Nah, itulah kemudian di mata rantai yang di tengah, yaitu yang memproduksi listrik.
Itu yang kita genjot untuk lebih aware atau lebih komitmennya seperti apa.
Dari investasinya maupun juga dari operationnya yang secara bersih itu bisa diwujudkan.
MKI kan perannya kayak
tapi kompornya harus kompor listrik

jadi kita harus menggunakan listrik

nah itu yang kita ingin kita lakukan
nah itu yang kita ingin kita lakukan

Idealnya ekosistemnya seperti apa?
Kalau masalah pelistrikan ada konsumennya, masyarakat secara luas.
Ini masyarakat ketenaga listrikan juga.
Tapi kan ada pemerintah sebagai regulator.
Tapi ada juga kan investor atau independent power producer dan.
Ini idealnya dari segi pembagian.
Pembagian peran ya.
Pembagian peran, tapi juga sehingga masing-masing tidak ada yang dirugikan.
Seperti apa bentuknya?
Bentuknya yang kita lihat sekarang kan memang concern dari pemerintah untuk mendorong sektor ketenagalistrikan itu ke arah energi bersih.
Antara lain mungkin kemudahan-kemudahan dari aspek regulasinya atau insentif-insentifnya.
Supaya memang mengarah ke sana.
Kalau dari sektor sendiri, ini kan memang ya tadi dia akan berinvestasi atau akan membangun sangat tergantung juga kepada sumber pendanaan.
Kebetulan sumber pendanaan khususnya multilateral atau internasional itu dia akan punya persyaratan di situ.
jadi mau gak mau
Persyaratan itu sangat ketat dan sesuai dengan.
Betul. Kemudian dari masyarakat, ini kan sebenarnya banyak sekali didorong concern-concern masyarakat.
Jadi banyak sekali.
Apa ya?
Dari anggota-anggota masyarakat yang concern ke sana membuat suatu inisiatif-inisiatif untuk mendorong energi bersih di lingkungannya.
Nah, ini juga bagian yang sangat kita dorong.
Dari MKI melihat hal hal seperti itu.
Ikut mendorong atau ikut mengendorse lah seperti itu.
Supaya dari semua mata rantai ekosistem ini bergerak semula ke arah sana ya.
Memang targetnya cukup challenging, tapi saya rasa bisa lah secara bersama.
Tapi extra challenging buat Indonesia karena kita pertama negara masih berkembang.
Kedua, jumlah penggunanya semakin lama juga semakin meningkat.
Kebutuhannya juga semakin meningkat dan pasokan listriknya juga harus mengikuti.
Mau tidak mau.
Tidak mau yang masih siap saat ini sebagian besar masih fosil kan gitu.
Iya, dan dari segi regulasinya kan juga masih harus diperbaiki.
Tadi kita mendengarkan Pak Wiluyo ada yang RUPTL itu.
Bisa idealnya kapan ini diterapkan?
Nah, RUPTL sekarang itu sudah sangat syarat dengan proyek-proyek pembangkitan yang berbasis energi bersih.
Dan cukup menarik bagi para pelaku.
Saya rasa cukup menarik itu.
Karena itu juga lebih membuka ya, membuka banyak sekali kontribusi atau peran serta dari pelaku usaha yang lain.
Atau artinya kita udah bisa membuat supaya lebih menarik lah orang kalau bergerak di bidang EBT itu seperti itu.
Nah, mungkin lebih rinci lagi low hanging fruit.
Jadi apa, karena di Indonesia kan sumber-sumber tenaga energi baru terbarukan.
Ini kan cukup banyak ya. Kita negara yang kaya lah dengan sumber daya alam dan juga ini sebagai negara tropis.
Yang bisa segera gitu memberikan kontribusi terbesar terhadap pasokan untuk grid nasional ini kira-kira mana saja yang bisa cepatnya dikembangkan dalam 2-3 tahun ini sebelum 2023?
Oke, kalau yang pasokan tercepat ya.
Sekarang memang kita coba genjot itu mau tidak mau memang ke arah kalau non grid ya.
Dari masyarakat itu kita coba dorong melalui kemandirian-kemandirian energi dari masyarakat. Itu.
Kalau untuk yang grid, memang ini masih harus banyak yang dikejar, Mbak Desi ya, untuk mencapai komposisi energi tersebut.
Tapi saya melihat dari apa yang dituangkan dalam RUPTL.
RUPTL ini kan kemarin prosesnya cukup panjang karena apa? Karena
Karena sebetulnya inilah komitmen pemerintah ingin mendorong betul ke arah energi yang bersih. Ya.
Nah, low hanging fruitnya saya rasa ya kita sudah ada beberapa inisiasi proyek ya yang bergerak di bidang atau berbasiskan energi bersih.
Mungkin itu yang perlu kita dorong atau kita coba memastikan mereka itu tepat waktu seperti itu.
Ya, selama COVID ini mungkin ada proyek-proyek yang tertunda.
Ya, ada beberapa memang terdampak ya, karena mungkin juga kita juga masih ada beberapa yang memerlukan bantuan dari teknisi asing seperti itu.
Karena memang teknologinya atau instalasi itu perangkatnya pun masih sebagian besar kan masih memang berbasiskan teknologi dari luar gitu.
Makanya cost-nya juga atau biayanya juga masih agak tinggi.
Sehingga tenaga ahlinya nih yang mungkin tidak bisa dihadirkan atau apa namanya.
Masih ada kesenjangan lah dari sisi kehadiran mereka di sini.
Nah itu, tapi di sisi lain kita melihat itu bagian dari opportunity juga sebetulnya ya.
Tapi peran masyarakat ketenagalistrikan itu sendiri dalam elektrifikasi Indonesia itu seperti apa?
Khususnya kan kita punya mimpi untuk semua mobil itu electric vehicle, motor.
Saya lihat sudah mulai banyak ya motor-motor listrik.
Tapi yang jelas kan mobil ini masih jauh dari yang kita harapkan.
Sementara di negara negara lain ini sudah merupakan yang standar lah.
Ini bagaimana peran keikutsertaan dan apakah bisa terrealisir?
Saya sih melihat karena BBM-nya masih harganya sangat kompetitif ya.
Kan perlu charger charger, perlu baterai dan lain sebagainya, masih jauh ya dari situ.
MKI sendiri melihat memang kita secara ekosistem dari EV itu memang harus terdukung. Jadi
Kita kan tahu juga BUMN set up BUMN baterai ya.
Itu mungkin bagian yang akan juga kita akan coba dorong ya.
Artinya kita dorong itu, MKI kan perannya kayak kompor ya, ngomporin gitu ya.
Tapi kompornya harus kompor listrik.
Betul, ngomporin supaya itu bergerak cepat.
Kita punya sumber daya nikel yang banyak untuk battery. Battery.
Tapi ini kan juga harus ditambang dengan cara cara yang ramah lingkungan.
Listriknya dengan ramah lingkungan juga.
Di ujungnya nanti kan dia selain untuk mendukung EV, apa namanya, Memproduksi atau penggunaan EV. Ya, produksi mobilnya itu sendiri.
Di sisi lain juga mendorong kelistrikan yang lebih stabil menggunakan EBT.
Karena kan kita perlu tuh untuk
Ya, jangan men-charge mobilnya nanti membutuhkan waktu 3 hari misalnya.
Nah, betul, itu teknologi.
Listriknya sendiri kalau kita tergantung sudah apa.
Ketergantungan sebesar-besarnya pada EBT kepada surya, kepada angin.
Itu kan intermitensinya harus ditahan pakai baterai.
Jadi sebenarnya di Indonesia ini kalau emang tinggal geraknya aja nih.
Tapi realistis nggak menurut Mbak Uci nanti kita memproduksi baterai sendiri dan kemudian itu.
Sebetulnya itu sangat
Karena apa? Kita sumber daya alamnya ada.
Sayang kan kalau ini nanti hanya dibawa keluar terus kita menjadi pengguna.
Jadi sekarang itulah saya rasa dari.
Kementerian BUMN inisiasinya seperti itu sangat bagus sekali.
Dan juga ada mental, ada mindset yang harus diubah.
Tadi kita bicara dengan salah seorang milenial ya yang mengubah mindsetnya untuk semua itu serba listrik.
Tapi kan kita lihat sekarang kan masih jauh dari itu ya.
Dan ini bagaimana mengubah supaya nanti ya kompor juga kompor listrik.
Semua juga peralatan peralatan itu kita menggunakan listrik.
Itu Nah, itu.
Mudah ya. Betul.
Smart city itu sebenarnya kan berdasarkan Konsep ini.
Semua listrik.
Jadi memang ini harus bergerak semua sih, Mbak Desi.
Dan itulah saya rasa posisi yang sangat strategis bagi MKI.
Karena dia tuh bisa ada di mana-mana.
Kita sendiri sekarang juga mulai masuk banyak ke milenial, betul.
Jadi kayak kita buat webinar dan sebagainya itu kadang-kadang kita udah targetingnya kepada millennials.
Jadi mereka juga sudah semakin
Updates mengenai energi bersih.
Mereka makin concern gitu.
Jadi ya kita harapkan juga akhirnya semua bergerak ke arah sana sih.
Saya melihat pendekatan PLN juga sangat bagus ya.
Mereka kan sekarang udah pakai apps.
Udah sangat dekat lah kepada keseharian anak-anak zaman sekarang kan gitu.
Semuanya ada di situ.
Jadi dari situ saya rasa ya memang harus ditumbuhkan lah semua kita bergerak ke arah sana.
Jadi Mbak Uci, apa yang kita ingin dapatkan dengan adanya Hari Listrik Nasional ini?
Yang berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Semoga pandemi ini kan juga segera berakhir ya.
Iya, bisa aktivitasnya lebih normal lagi, kembali ke normal.
Nah, Hari Listrik Nasional sendiri itu pun sebenarnya tadi yang saya sampaikan di depan itu adalah momentum lah.
Jadi apa sih yang mau kita benar-benar gulirkan atau gaungkan?
Nah, makanya kita mengambil temanya itu tadi.
Kebangkitan sektor ketenagalistrikan untuk energi bersih.
Karena kita semua aktivitas kita setahun ke depan ini.

akan arahnya memang ke situ
Kita akan melihat nih nanti apa sih komitmen-komitmen di COP26 yang akan berjalan.
Nah, itu nanti kita coba gulirkan supaya unsur-unsur yang harus bergerak ke arah sana ya kita komporin lah.
Atau kalau mau ramah lingkungan lagi dengan kipas ya.
Dan ya kalau kita lihat untuk negara ini juga semakin berkembang.
Perekonomiannya juga semakin maju.
Ketergantungan kita terhadap listrik itu akan semakin meningkat.
Dan oleh sebab itu kita memerlukan listrik yang diproduksi dengan cara-cara yang bersih juga.
Karena listrik sendiri sebagai tenaga, sebagai power itu, sebagai energi itu kan memang tidak mengeluarkan inilah polusi seperti yang kita lihat ini.
Tapi cara-cara untuk memproduksi listrik itu yang harus kita ubah. Yang harus dibuat bersih.
Harus dibuat bersih.
Sisanya itu masih sangat tergantung dengan fossil fuel atau bahan bakar minyak, batu bara yang membuat udara kita juga semakin lama semakin tercemar.
Semoga bisa terrealisir.
MKI ingin mengajak semua berlari ke arah sana.
Apalagi targetnya sangat ambisius.

Waktu bergulir begitu.
Betul, Mbak Desi.
Mbak Uci, terima kasih banyak.
Indriani, Ketua Panitia Hari Listrik Nasional pada tanggal 27 Oktober.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com, juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Masih dalam suasana COVID.
Jangan lupa menggunakan masker, rajin cuci tangan, jaga jarak, dan juga jangan lupa vaksinasi.
Supaya kita juga bisa keluar dari pandemi ini dengan selamat.